Ya, semoga lekas sembuh ya untuk Shakira. Tentunya kita masih ingin melihat Shakira tersenyum, beraktivitas aktif ya. Karena Shakira ini kan kalau lihat di Instagramnya dari bapak dan ibunya ya.
Jerry dan juga Denada itu kan sangat aktif gitu. Sekarang melihat foto-fotonya di mana Shakira sedang terbaring lemas ya, kita juga ikut sedih ya dan kita doakan agar cepat sembuh.
Ya, tidak hanya mendoakan ya, tapi masyarakat Indonesia utamanya juga sekarang sedang mencari tuh apa sebetulnya penyakit leukemia dan banyak juga informasi-informasi kemudian beredar di sana.
Nah, untuk memperlurus soal itu dan juga kita harus lebih tahu banyak soal itu, di studio telah hadir seorang survivor atau penyintas leukemia, Cindy Audina, yang menderita leukemia saat berusia 9 tahun.
Juga ada dokter spesialis anak, Dr. Edi Tehuteru yang akan membahas mengenai penyakit leukemia ini ya.
Terima kasih sudah datang di Good Morning ya.
Ini langsung jadi perbincangan di mana-mana masalahnya. Kita mau ke Cindy dulu deh, usia 9 tahun. Kalau saya berpikir pasti sudah cukup sadar ya untuk melihat apa yang sebetulnya terjadi.
Waktu itu sudah dari awal tahu kalau Cindy menderita leukemia saat itu?
Awal banget itu nggak dikasih tahu secara langsung gitu. Jadi ya udah orang tua yang tahu dan akhirnya menjalani pengobatan, tapi seiring menjalani pengobatan itu akhirnya tahu kalau aku itu terkena kanker kayak gitu.
Sekarang sudah sembuh ya?
Sekarang sudah sembuh.
Prosesnya berapa lama sih ini dari mulai apa menderita?
Dari awal itu aku kemoterapinya itu 3,5 tahun dan melakukan pemeliharaan itu selama 5 tahun. Jadi kurang lebih 8,5 tahun.
Oke, dan setelah 8,5 tahun itu betul-betul dinyatakan bebas dari leukemia itu?
Dan sekarang sudah tidak ada pengobatan lagi atau masih ada proses lain?
Udah nggak minum obat pun udah nggak sekarang gitu.
Bisa diceritakan tidak, Cindy?
Bagaimana proses ini menjalani apa namanya serangkaian pengobatan selama kurang lebih 8 tahun ya berarti ya?
Pengobatannya sih cuma tiga.
Tahun. Dengan pemantauan tadi itu kan 5 tahun ya.
Apa yang kamu lakukan selama itu, kemudian juga bagaimana kamu nih pass through that years ya, yang saya pikir juga kan tidak mudah juga begitu.
Supaya pemirsa di rumah juga bisa mengetahui sebetulnya untuk seorang anak yang terkena leukemia apa sih yang harus dilakukan gitu.
Yang harus dilakukan mungkin kalau untuk anak-anak itu adalah dukungan dari orang sekitar.

Membuat aku bisa melewati semuanya sampai pengobatan bertahun-tahun itu adalah support dari keluarga dan orang tua yang benar-benar apa ya, harus semangat dan harus rajin untuk menjalani pengobatannya.
Karena kan kita anak-anak juga nggak mungkin berobat sendiri kan.
Jadi karena orang tuanya itu semangat untuk berobat, akhirnya anak pun ikut semangat untuk berobat.
Selama menjalani pengobatan itu yang paling berat untuk Cindy?
Waktu itu apa?
Aku waktu itu pernah sampai di tahap koma, jadi bener-bener apa namanya, ngedrop semua hasil darahnya itu ngedrop, tapi akhirnya dengan kepercayaan bahwa kanker itu bisa sembuh, akhirnya kita berobat terus, berobat terus, dan akhirnya sampai sekarang sembuh gitu.
Itu tahun yang berat buat Siri pastinya ya.
Iya, tahun yang berat.
Kayak gimana, seberat apa yang kamu rasakan? Karena itu kan masih anak-anak. Apakah kamu kehilangan masa anak-anak kamu atau gimana?
Cukup kehilangan paling di tahun pertama gitu kan, karena berhenti sekolah satu tahun full, berhenti sekolah dan menghabiskan waktu hanya di rumah sakit kayak gitu.
Jadi paling yang kehilangan adalah waktu bermain dan waktu sekolah sih, waktu masih anak-anak.
Oke, tapi kan tidak bisa bersekolah, seberapa lama tidak bisa bersekolah ya?
Aku cuti sekolahnya 1 tahun, iya.
Dan setelah itu bisa sekolah
Setelah itu aku izin dulu awalnya sama dokterku, aku boleh nggak sekolah?
Boleh, tapi harus tahu bahwa kondisimu itu belum senormal anak-anak lainnya kayak gitu.
Akhirnya aku masuk sekolah di tahun kedua, tapi dengan catatan tetap melakukan kemoterapi. Jadi masuk sekolah itu dalam seminggu paling cuma 2 atau 3 hari, yang sisanya kemoterapi di rumah sakit.
Nggak terbayang sih ya ada anak-anak yang kemudian didiagnosa kanker begitu.
Kalau saya waktu itu pasti langsung berpikir saya kanker, mungkin bayangan-bayangan sinetron-sinetron yang kemudian.
bayangan sinetron sinetron kemudian muncul begitu
Nah, kalau Cindy menghadapinya bagaimana? Apa setegar itu, setegar sekarang Cindy akhirnya sudah sembuh, atau justru Cindy pernah punya pikiran yang sama kayak saya kalau misalnya
Kalau dulu mungkin aku kan kenanya tuh tahun 2005 ya. Jadi social media tuh belum segencar ini. Jadi belum apa ya?
Informasinya belum.
Iya, belum tentang yang apa sih namanya, yang tadi dibilang gitu nggak bisa sembuh atau apa, enggak. Jadi yang masih biasa aja gitu.
Apa namanya, mungkin sekarang anak-anak udah nonton TV, udah nonton ini, jadi mereka justru nanya ke dokter, "Dok, kok di film itu itunya meninggal, ntar aku juga meninggal juga ya?" gitu.
Syukurnya aku waktu itu belum pada tahap kayak gitu. Gitu.
Jadi benar-benar berpikirnya ini akan sembuh gitu.
Iya, jadi ya udah berobat aja gitu.
Dan sembuh ya.
Nah, sekarang kan kamu bergabung ini di apa namanya?
Ya, Cancer Buster Community itu kita itu komunitas di bawah naungan Yayasan Onkologi Anak Indonesia.
Jadi komunitas kita ini isinya adalah para survivor kanker gitu, di mana kita itu kita merasa bahwa kita udah sembuh dan kita tuh punya tanggung jawab untuk menyemangati adik-adik kita yang sekarang itu sedang berjuang juga.
Kuncinya semangat begitu.
Dan Iya, kuncinya adalah.

Banyak yang sembuh, iya.
Oke, ini juga sekaligus apa namanya mencoba untuk meluruskan.
Pandangan bahwa kanker itu penyakit yang tidak bisa sembuh dan juga ya hal-hal yang tadi yang Daniar bilang.
Ketakutannya kan begitu berlebihan ya, dokter ya.
Akan ngomong sama dokter ya, bagaimana proses penyembuhan kanker itu bisa dilakukan. Di segmen selanjutnya tetap bersama kami.
Ya, masih bersama kami di Good Morning. Kita akan meneruskan perbincangan kita sekarang ke Dr. Edi yang apa namanya memberikan perhatian khusus begitu ya untuk penyembuhan kanker pada anak-anak.
Yang pertama adalah begini dulu, merubah mindset bahwa kanker itu mematikan, bagaimana caranya ya, dokter ya?
Ya tentunya berbicara tentang kematian.
Kematian bukan saja terjadi karena kanker kan.
Kita nggak kena kanker juga mati. Itu satu hal yang mesti kita sadari.
Nah, dan kita juga harus menyadari bahwa nggak benar bahwa kanker nggak bisa sembuh. Ya, kanker bisa sembuh, tapi dengan catatan bahwa mereka ditemukan pada kondisi yang masih awal.
Secara statistik ya memang secara sekitar 70-80% pasien yang datang dalam stadium awal kemungkinan untuk sembuhnya lebih besar.
Ya, dibanding kalau ditemukan pada.
Stadium yang lanjut. Gitu.
Itu pentingnya kenapa, bagaimana sekarang orang tua.
Bisa mewaspadai gejala kanker pada anak.
Supaya mereka bisa segera membawa anaknya ke dokter.
Untuk konfirmasi ini kanker atau bukan.
Kalau bukan, tentunya kita bersyukur itu bukan kanker.
Tapi kalau ternyata itu kanker.
Kita bersyukur juga.
Karena ditemukan pada kondisi yang awal.
Jadi bisa ditangani lebih awal.
Dan ya tentunya hasil akhirnya yang kita harapkan adalah.
Anak ini dapat sembuh.
Kalau bicara soal leukemia ini, dokter,
Bagaimana dengan gejala-gejala umumnya?
Tadi bicara sama Cindy juga lemas begitu.
Maksudnya mungkin tidak jauh berbeda dengan penyakit yang lain.
Kalau spesifiknya gimana leukemia itu?
Jadi leukemia kita mesti tahu dulu nih.
Leukemia itu TKP-nya di mana?
Kalau orang bilang kanker bola mata.
Ya, udah tahu di mata.
Kanker paru ya di paru.
Nah, kalau leukemia kebayang nggak di mana tempatnya? Di
Jadi kita harus tahu bahwa TKP-nya leukemia itu.
Di sumsum tulang.
Sumsum tulang itu apa dan di mana?
Itu adalah tengahnya tulang.
Dan sumsum tulang itu adalah pabrik dari sel darah merah.
Darah putih dan trombosit atau keping darah.
Nah, apa yang terjadi? Nah,
Berawalnya leukemia itu adalah dari pabrik sel darah putih.
Sel darah putih fungsinya apa?
Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Tentaranya ada tiga angkatan.
Darat, laut, udara.
Kita lebih hebat lagi.
Mereka punya 6 angkatan.
Masih ingat peristiwa sejarah G30 SPKI?
Dari tiga angkatan ada satu angkatan yang belot.
Kejadiannya lebih kurang sama tuh.
Dari enam angkatan yang ada di pabrik sel darah putih ini.
Ada satu angkatan yang membelot.
Nah, apa yang terjadi akibat pembelotan ini?
Semua pabrik dilarang untuk produksi.
Dan dia istilahnya dilakukan apa, mendepresi.
Atau menekan semua pabrik untuk tidak boleh berproduksi.
Nah, kalau pabriknya sel darah merah nggak bisa produksi,
Apa yang bisa terlihat pada anak?
Oke, kalau sel darah putih yang normalnya ditekan sama sel darah putih yang jahat ini,
Nggak boleh produksi.
Akhirnya tentara yang baiknya tinggal sedikit nih.
Sehingga kalau musuh datang tidak ada yang menghalau.
Anak ini mengalami infeksi yang ditandai oleh demam.
Nah, demam ini ya itu tadi.
Banyak penyakit yang gejalanya demam.
Ya kan?
Tapi demamnya agak aneh nih.
Karena kalau udah berobat sembuh, terus minggu depan demam lagi.
Itu yang di media-media saya baca, demam yang tidak sembuh-sembuh.
Yang ketiga, keping darah.
Apa yang terjadi kalau keping darah dilarang, pabriknya dilarang produksi?
Mungkin anak ini yang tidak biasa mimisan jadi mimisan.
Kemudian biasanya kalau gosok gigi nggak berdarah jadi berdarah.
Jadi lebih mudah ya.
Nah, kalau kita temukan ketiga hal ini pada seorang anak atau dua dari tiga.
Nah, kita mungkin bisa mencurigai ini suatu leukemia.
Makanya cepat ke dokter, konfirmasi ke dokter untuk ya mencari jawaban.
Ini sebetulnya leukemia atau bukan.
Oke, jadi itu gejala-gejala yang harus orang tua.
Orang tua waspadai.
apa yang harus dilakukan sama orang tua
Pemeriksaan umum.
Atau bagaimana, dokter?
Untuk bisa mengetahui.
Bahwa anaknya terkena leukemia atau tidak.
Diagnosis leukemia hanya dapat ditegakkan dengan pemeriksaan sumsum tulang.
Karena kita tidak boleh mendiagnosis leukemia berdasarkan pemeriksaan darah yang diambil di tangan.
Atau berdasarkan pemeriksaan.
Cukup ya itu ya.
Karena baku emasnya atau gold standard untuk diagnosis leukemia.
Di mana pun itu di dunia ini ya adalah pengambilan sumsum tulang.
Jadi kita lihat langsung pabriknya.
Untuk melihat bagaimana kondisi di pabriknya pada anak yang kita curigai leukemia ini.
Akhirnya kalau gejala-gejala itu ditemukan.
Maka orang tua segera saja lakukan atau datang dulu ke dokter ya untuk melakukan pemeriksaan lebih lanjut begitu ya.
Nah, terus pengobatannya seperti apa, dokter?
Yang pada akhirnya ternyata bahwa banyak yang sembuh dari leukemia ini.
Pengobatan utama leukemia adalah kemoterapi.
Nah, berbicara tentang kemoterapi di negara kita juga.
Ya, ini kebiasaan pasien di rumah sakit itu kalau dibilang harus kemoterapi.
Nggak ada obat lain, Dok?
Masalahnya pengobatan kanker itu cuma ada 3 sampai saat ini modalitasnya.
Kemoterapi, radioterapi, operasi.
Tidak ada lagi selain itu.
Sebab kadang-kadang ya itu saya selalu bilang.
Pasien-pasien kita ketahuan kanker kadang-kadang.
Dia boleh rapat keluarga dulu nggak?
Itu yang kadang-kadang membuat kita lama.
Ini rapat keluarganya 1-2 hari gitu kan.
Nah, itu kadang-kadang berapa bulan nggak datang-datang.
Apa yang terjadi kalau seandainya udah ketahuan bahwa
Atau sudah terdiagnosis bahwa itu kanker.
Kemudian nggak segera menjalani pengobatan.
Kanker itu kalau tidak diapa-apain.
Dia nggak tinggal diam.
Growing dan menyebar.
Makanya kenapa kanker disebut ganas kan karena kemampuannya untuk menyebar.
Nah, leukemia juga punya kemampuan menyebar ke mana?
Dia bisa ke otak, bisa ke gusi.
Gusi, bisa ke hati, limpa, kulit, tulang, buah zakar, seperti itu.
Jadi kalau nggak diobati tentunya penyebarannya makin luas.
Nah, kalau penyebaran makin luas, tentu pengobatannya juga makin sulit nantinya.
Nah, kalau untuk kasusnya pada anak-anak, pengobatannya seberapa besar persentase untuk sembuhnya, dok? 70-80%.
Besar juga ya.
Kalau ditemukan pada kondisi yang masih awal seperti itu.
Dan kalau untuk dokter sendiri menangani kasus yang
pasien paling muda hingga berapa
Pasien paling muda hingga akhirnya sekarang dinyatakan sembuh.
Pasien paling muda kebetulan bukan leukemia, tapi yang termuda itu adalah umur 3 bulan.
Dengan kanker saraf tepi atau neuroblastoma.
Tapi anak ini saat ini udah SMP ya sekarang.
Jadi banyak cerita-cerita sembuh sebetulnya dari kanker ini ya dokter ya.
Ya, jadi sembuh tidaknya sebenarnya ya itu tadi, datangnya udah dalam kondisi atau stadium yang mana gitu loh ya.
Stadium 4 siapa bilang nggak bisa sembuh, bisa aja.
Cuman kemungkinannya secara statistik ya lebih kecil dibanding kalau ditemukan pada kondisi yang masih Awal. awal banget.
Oke, jadi itu dia pada ininya adalah intinya adalah kita harus mengetahui ya, care begitu.
Apalagi orang tua, apalagi anak-anak begitu ya.
Hanya orang tua lah yang bisa melihat sebetulnya apa sih yang terjadi pada anak-anak kita tersebut ya, Prap.
Lebih dini dan cepat-cepat mengenali gejalanya.
Itu kunci.
Soalnya pada anak, makanya kita nggak pernah bikin seminar pencegahan kanker pada anak.
Karena kanker pada anak kita nggak bisa cegah.
Kalau mau dicari tahu penyebabnya apa, kita juga nggak tahu sampai sekarang.
Beda sama dewasa. Kalau dewasa kita bisa tahu kan penyebabnya apa.
Kanker paru ya banyak rokok kali.
Kan kanker usus halus karena mungkin nggak makan sayur dia, makan daging doang.
Kalau Tuhan bilang kena kanker lah kau lah saya selalu.
Jadi memang ya Tuhan lah yang menentukan.
Harus pengobatannya tepat ya, tentu saja.
Dengan datang ke tempat yang tepat, yaitu pihak dokter dan juga rumah sakit, plus juga mengetahui lebih lanjut.
Terima kasih Cindy sudah datang bersama kami di Good Morning.
Terima kasih Dokter Edi untuk informasinya.
Ini sudah cukup jelas ya, kita harapkan tidak ada lagi tuh yang simpang siur informasi soal leukemia yang memang saat ini sedang menjadi perbincangan masyarakat.
Iya, jadi pemirsa juga bisa lebih optimis, lebih positif ya menghadapi atau apa namanya berinteraksi dengan gejala-gejala yang mungkin bisa muncul pada anak-anak.
Dan kemudian ketika tahu bahwa itu kanker, nggak.

Betul. Nah, ada lagi nih Prap yang sekarang sedang bikin panik masyarakat Indonesia.
Katanya ada sejumlah foto yang menunjukkan pemasangan bendera negara peserta Asian Games menggunakan tiang bambu.
Katanya kok pakai tiang bambu sih?
Netizen pun mengkritik karena dianggap membuat malu Jakarta sebagai tuan rumah.
Informasinya sesaat lagi.